Mungkin Om agak asing dengan nama Putri Aurora.
Tapi gimana dengan cewek asongan?
Putri Aurora alias cewek asongan itu pacar saya, Om.
Saya nggak akan biarin siapa pun menyakitin Putri.
Oh, jadi ini.
Hah? Kan gue belum ngomong.
Lo tau dari mana ini yang nelfon gue?
Mata lo udah sembuh?
Aduh, gue lupa lagi kalau gue lagi sandiwara pura-pura buta.
Harusnya kan gue gak bisa tahu siapa yang nelpon gue.
Mesti cari alasan apa ya?
Jadi tuh setiap temen gue yang orang-orang deket tuh gue kasih ringtone yang berbeda-beda.
Itu pasti beda-beda.
Ya itu ngebantu banget sih, apalagi lagi masa-masa buta kayak gini.
By the way, gue sama Vanya lagi depan rumah lo, mau nengokin lo.
Dutas, kayaknya gue mau quality time dulu deh sama.

Gue lagi pengen deket-deket sama dia banget.
Next time aja ya, gue juga kangen sama kalian.
She just hung up on us.
Kan gue belum selesai ngomong.
Ya udahlah, mungkin dia pengen quality time dulu sama pangeran.
Ntar juga kalau ada apa-apa dia telepon kita.
Bahkan hampir di setiap momen hidupnya dia,

gue sama vanya tuh selalu nge subscribe sama vanya kayak gini

Walaupun cuma untuk nontonin dan videoin.
Ada apa ya sama Mel?
Gue kok ngerasa kayak ada yang ditutupin ya sama dia.
Cabut aja.
Duduk.
thank you banget ya
sini lu mau duduk
Gue pengen deh dinner sama lo di tempat favorit gue.
Mel, lo kan baru keluar dari rumah sakit.
Apa nggak mendingan lo istirahat?
Lo kalau mau dinner, bisa kan dinner di rumah aja?
Iya, tapi kan gue bosen banget.
Dari kemarin kan suasana rumah gue tuh cuma rumah sakit, rumah.
Gue tuh mau cari suasana yang baru gitu.
Pangeran bener, Hani.
Bagaimana kalau Daddy siapin makan malam di rumah aja?
Aduh, Dad, gak bisa sumpah.
Ini udah bikin aku stres banget, aku butuh hiburan baru, Dad.
Kamu di rumah aja ya.
Karena ada pangeran.
Permisi, Pak Bos.
Anu, di depan ada tamu, pengen banget ketemu sama Pak Bos.
Eh, dianya maksa.
Sudah saya temuin dulu.
Please lah, gue mohon banget ajak gue keluar.
gue tuh pengen lihat lampu lampu jatuh
gue pengen lihat lampu lampu jalanan gitu
Maksud gue mau ngerasain suasana baru gitu.
Kan di rumah mulu bosen dari kemarin sama di rumah sakit.
Kali aja lo bisa ceritain kan nanti ada pemandangan apa yang gak bisa gue lihat.
Mel, bukannya gue gak mau nurutin lo.
Kita di rumah aja ya.
Ini untuk kebaikan lo juga kok.
Ya udah deh.
Nanti gue siapin dinernya.
Boleh tolong bantuin aku nggak?
Oh, siap, Non.
Sebentar ya, my prince.
Gue mau ngambil sesuatu di kamar.
Kamu teman kampusnya Mel kan?
Mau jenguk Mel?
Belum bisa karena.
Tujuan saya datang ke sini bukan untuk Mel, Om.
Lalu untuk apa?
Saya datang ke sini.
Untuk menanyakan masalah Putri Aurora.
Masalah pencabutan beasiswa Putri Aurora.
Itu ada hubungannya sama kasus kecelakaan Mel.
Jadi kamu datang ke sini.
Karena menuduh saya mencabut beasiswa atas nama Putri Aurora.
Mungkin Om agak asing dengan nama Putri Aurora.
Putri Aurora alias cewek asongan itu pacar saya, Om.
Saya nggak akan biarin siapa pun menyakitin Putri.
Oh, jadi ini anak yang dibilang Tasya pacarnya cewek asongan itu.
Kalau pacarnya itu sudah deketin pangeran sampai bikin Mel kesal.
Saya mau bicara sebentar.
Om pengen tanya.
Sebenarnya hubungan pangeran sama cewek asongan itu apa sih?
Harusnya sih nggak ada yang spesial, Om.
Soalnya setahu aku si cewek asongan itu punya pacar, si Rizky.

Satu kampus juga di Bunga Bangsa.

Tapi mereka benar-benar gak dekat kan?

Mereka tuh kalau menurut aku sih lebih sering berantem daripada akurnya.
Ya kayak Tom and Jerry gitu.
Dibilang deket ya deket.
Enggak ya, enggak.
Waktu deket-deket mau acara pesta seni itu.
Aku ngerasa mereka berdua tuh kayak jauh lebih deket sih.

Pangeran itu gak mau Mel jadi wakilnya demi ngebela-belain Putri.
dan yang lebih parahnya lagi
Dan yang lebih parahnya lagi.

Pas malam acara pesta seninya.
Mereka dance bareng, Om.
Aku juga bingung sih sama si cewek asongan itu.
Udah punya cowok, bisa-bisanya dance sama pacar orang lain in public.

Gak ngerti deh maksudnya apa.

Kalau memang benar pencabutan beasiswa itu ada campur tangan.

Batalkan pencabutan itu.
Itu.
Karena Putri berhak mendapatkan beasiswa itu, Om.
Apa yang terjadi sama pacarmu bukan urusan saya.
Satu-satunya orang yang benci sama Putri di kampus itu cuma Mel.
Dan kalau ada orang yang pengen Putri keluar dari kampus.
Itu sudah pasti Mel.
Berani-beraninya kamu menuduh anak saya.
Saya nggak akan berhenti di sini, Om.
Saya akan terus berjuang supaya Putri bisa kuliah di kampus Bunga Bangsa.
Menyingkirkan Putri dengan sangat mudah, Om.
Pergi kamu dari sini.